Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Selebgram Millen Cyrus alias Muhammad Milen Daru Prakasa yang sebelumnya ditahan di sel pria.
Disebut-sebut sudah dipindahkan ke sel tahanan khusus.
Sebelumnya, Milen ditempatkan di sel tahanan pria lantaran Milen teridentifikasi sebagai pria jika merujuk pada KTP-nya.
Pemindahan sel Millen Cyrus diakui oleh Kepala Bidang Humas Polda Metro Jaya,
Kombes Pol Yusri Yunus seperti dikutip cnnindonesia.com.
Pemindahan ke sel tahanan khusus disebut Yusri untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Namun polisi tidak menjelaskan lebih lanjut hal apa saja yang dihindari terkait pemindahan ini.